Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Apa kabar pemirsa CNN Indonesia?
Semoga Anda senantiasa sehat.
Dan selalu berada dalam lindungan Allah Azza wa Jalla.
Alhamdulillah senang sekali hari ini.
Saya Mladia Rahma kembali menjumpai Anda.
Dalam program Gapai Kemuliaan.
Seperti biasa saya tidak sendiri, sudah hadir bersama kita di studio.
Waalaikumsalam.
Tetap sehat, tetap semangat hari ini.
Amin. Mudah-mudahan kita semua dan juga pemirsa.
CNN Indonesia dalam keadaan.
Sehat walafiat juga.
Hari ini kita akan tolabul ilmi sama-sama.
Ahilman, tema yang akan kita bahas.
Adalah terkait sabar dan syukur.
Dalam menghadapi ujian Allah.
Kenapa sabar dan syukur ini harus
Tapi Ahilman, sebelum kita bahas, bagi Anda pemirsa yang memiliki pertanyaan,
Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda.
Melalui email yang tertera di layar kaca.
Kenapa dalam hidup atau kunci.
Menjalani kehidupan di dunia ini.
Harus ada sabar dan harus ada syukur.
Kenapa harus paket lengkap? Iya.
Ciri kehidupan dunia.
Yang harus kita pahami bahwa.
Kehidupan ini adalah tempatnya ujian.
Dan ujian yang
Allah hadirkan kepada kita itu.
Satu, ada ujian.
Yang berupa kebaikan.
Dua, ada ujian yang berupa keburukan.
Seperti yang disampaikan Allah.
Di dalam surat Al-Anbiya ayat 35. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisyarri.
Akan berjumpa dengan yang namanya kematian.
Dan selama dia hidup.
Maka Allah akan menguji kepadanya.
Sesuatu yang gak enak.
Sesuatu yang buruk.
Dan sesuatu yang baik.
Fitnah sebagai ujian.
Jadi ujian itulah yang digulirkan.
Digilirkan dalam kehidupan kita.
Itu ujian sebenarnya.
Nah, apa yang ingin Allah lihat?
Dari ujian itu.
Yang ingin Allah lihat adalah.
Sikap kita dalam menghadapi ujian.
Kalau ada orang yang ikut ujian.
Hasilnya tidak lulus.
Kira-kira yang salah soalnya atau jawabannya?
Soal gak mungkin salah.
Apalagi nyalahin gurunya ya.
Maka soal sudah tertakar tak mungkin tertukar.
Nggak mungkin dikasih ke anak SMP.
Begitupun ketika kita.
Hidup kita dengan ujian yang dihadirkan.
Di antara kita yang diberikan ujian.
Maka jangan salahkan ujiannya.
Dalam menghadapi ujian itu.
Jika engkau diberikan kebahagiaan.
Maka ujiannya adalah ujian syukur.
Jika engkau diberikan ujian.
Ujiannya adalah ujian sabar.
Jadi syukur dan sabar.
Adalah dua sikap.
Yang tidak boleh pergi dalam hidup kita.
Karena kehidupan kita pasti akan bertemu.
Rasa di mana kita berbahagia.
Dengan syukur kita.
Dan kita pun juga bersabar.
Dengan kesedihan yang kita dapatkan itu.
Saya bersabar atau saya bersyukur.
Tapi sebenarnya kalau kita buka.
Atau kita elaborasi.
Definisi sabar dan syukur dalam Islam itu kan luas.
Bisa dijelaskan, Ahilman?
syukur itu artinya
Syukur itu artinya.
Melapangkan hati untuk berterima kasih kepada Allah.
Atas apa pun yang Allah berikan kepada kita. Itu syukur. Maka syukur dimensinya ada.
Tiga. Yang pertama, asyukru bil qalbi, syukur dengan hati. Kita menyadari dan kita meyakini bahwa semua.
Yang kita dapatkan itu semua dari Allah. Hati. Yang kedua, asyukru bil lisan, syukur dengan lisan. Kita.
Mengucapkan kalimat alhamdulillah atas segala nikmat yang Allah berikan. Segala puji bagi Allah.
Dan yang ketiga, asyukru bil amal, syukur dengan amal perbuatan. Berterima kasih kepada Allah, kepada
Tuhan kita atas segala nikmat yang diberikan kepada kita. Maka konteksnya terima kasih berarti.
Kita sadar ada yang kita terima dari Allah dan kita pun juga sadar ada yang harus kita kasih.
Kepada Allah. Maka terima kasih itu.
Bermakna syukur kita kepada Allah. So kalau kita elaborasi dalam kalimat yang sederhana, orang yang
Bersyukur itu adalah orang yang menggunakan setiap nikmat dari Allah untuk lebih dekat dengan Allah.
Itu namanya syukur. Nah, adapun sabar, apa itu sabar? Sabar itu menahan diri dan mengendalikan diri. Menahan. Untuk
Tidak melakukan sesuatu yang dibenci oleh Allah. Itu poinnya. Jadi sabar itu bukan pasrah. Sabar itu bukan diam aja.
Tapi sabar itu menahan diri dan mengendalikan diri. Agar apa? Agar tidak melakukan sesuatu.
Yang dibenci oleh Allah. Maka nanti sabar dibagi tiga juga. Yang pertama, sabar dalam ketaatan kepada
Allah. Dua, sabar dalam meninggalkan maksiat kepada Allah. Dan yang ketiga, sabar ketika menghadapi.
Ujian, cobaan, musibah yang Allah berikan kepada kita. Jadi konteksnya sabar itu tidak hanya dalam.
Ujian, tapi sabar.
Dalam apa ya, kemudian.
Menaati perintah dan juga.
Larangan Allah itu juga bagian dari sabar.
Butuh sabar. Kita.
Bangun di sepertiga malam misalnya.
Untuk mendirikan sholat tahajud.
Kan butuh sabar. Iya gak sih?
Sabar untuk gak tidur lagi.
Habis subuh misalnya kan.
Boleh jadi bawaannya pengen tidur lagi.
Tapi kita sabar untuk membuka mata.
Misalnya itu juga butuh kesabaran.
Jadi sabar itu bukan hanya.
Dalam konteks ketika kita terkena.
Musibah, tapi yang lebih penting.
Juga sabar dalam ketaatan kepada Allah.
Dan sabar dalam meninggalkan.
Maksiat kita kepada Allah.
Tapi kalau bicara misalnya dalam kehidupan sehari-hari.
Ini ya, Hilman. Kita suka.
Merasa kok saya diuji begitu berat.
Sementara si A kok hanya begitu ya ya Allah.
Si B kok hanya begitu ya ya Allah gitu.
Kita sering membanding-bandingkan.
Ujian kita dengan ujian orang lain.
Bagaimana kita harus menyikapi sebenarnya?
Iya, yang harus kita sadari.
Bahwa setiap orang itu.
Diuji sesuai dengan.
Allah tidak akan mungkin memberikan beban.
Kepada kita melebihi batas kemampuan kita.
Pemirsa CNN Indonesia.
Merasa diuji dalam hidupnya.
Kenapa Allah menitipkan ujian ini kepada kita?
Karena Allah tahu.
Hati dan pundak kita kuat untuk menerima ujian itu.
Kenapa nggak yang lain?
Karena boleh jadi.
Yang lain mungkin gak kuat.
Dan kita harus percaya.
Yang bikin kuat itu bukannya kita.
Tapi Allah juga lah yang menguatkan kita.
Yang membuat orang itu terasa berat ketika menghadapi masalah.
Bukan karena masalahnya.
Tapi karena dia tidak melibatkan Allah dalam setiap persoalan yang sedang dihadapi.
Bahkan kalau menurut saya.
Masalah itu singkatan.
Masa mengenal Allah.
Disadari atau tidak.
Kalau sedang dikasih masalah.
Merasa bisa lebih dekat sama Allah.
Ada doa-doa yang kita panjatkan lebih panjang.
Ada air mata yang bisa menetes saat berdoa.
Bukankah itu nikmat?
Kadang kita lupa untuk mencermati itu sebagai pemberian dan anugerah dari Allah.
Kita hanya lihat bungkusan luarnya aja musibah.
Tapi boleh jadi ada pesan cinta yang Allah berikan kepada kita.
Ketika Allah mencintai seorang hamba.
Salah satunya adalah Allah akan berikan ujian kepada hamba tersebut.
Man yuridillahu bihi khairan yusiba minhu.
Barang siapa yang diinginkan oleh Allah kebaikan dalam hidupnya.
Maka Allah akan berikan musibah.
Allah berikan ujian.
Dalam keterangan lain.
Sesungguhnya Allah apabila mencintai suatu kaum.
Allah berikan ujian.
Maka saya lebih sepakat.
Ketika kita dikasih ujian, dikasih cobaan, dikasih musibah.
Pandanglah ujian itu pesan cinta dari Allah kepada kita.
Kalau Allah mengujimu, ada dua tujuannya.
Satu, Allah ingin menghapuskan dosa-dosamu.
Karena barangkali selama ini banyak dosa yang pernah kita lakukan.
Atau yang kedua.
Allah sedang ingin meningkatkan derajat hidupmu.
Karena Allah sedang berikan anugerah terbaik.
Dalam setiap ujian yang kau dapatkan dalam hidup.
Dan Ahilman, perlu juga kita pahami bahwa ujian ini.
Endingnya akan di mana?
Ujian yang kita alami begitu ya di dunia ini.
Jangan memahami bahwa kematian itu akhir kehidupan. Bukan.
Justru itu nanti.
Kalau kata guru saya.
Hidup bukan untuk hidup.
Tapi hidup untuk yang maha hidup.
Mati bukan akhir kehidupan.
Justru mati itu adalah awal kehidupan.
Maka kalau ditanya.
Sampai kapan ini ujian itu datang?
Ya, sampai kita masih di kesempatan hidup oleh Allah.
Berarti ujian itu masih ada.
Dunia ini tempat capek.
Istirahatnya di surga nanti.
Mudah-mudahan Allah masukkan kita kelak ya.
Orang yang sekarang sedang diuji.
Bersabarlah, karena itu pesan cintanya Allah.
Karena itu adalah cara Allah menjanjikan surga untuk kita.
Pertanyaannya, kita sabar atau tidak dengan ujian itu?
Mudah-mudahan kita semua sabar.
Menghadapi ujian yang tengah kita alami.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih pemirsa Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Sabar dan Syukur dalam Ujian.
Ahilman, kita lanjutkan lagi.
Sebenarnya kalau kita bicara sabar dan syukur.
Ganjaran apa ya yang nanti Allah akan berikan?
Kepada kita yang bersabar dalam ujian.
Meskipun kita tahu ujian itu kan berat, pahit.
Masya Allah, tentu banyak lah ya.
Pahala yang Allah siapkan.
Bagi orang yang bersyukur.
Allah akan tambahkan setiap nikmat.
Sebagaimana di surat Ibrahim ayat 7.
Jika kalian bersyukur maka aku akan tambahkan.
Apa yang Allah tambahkan? Keberkahannya.
Apa yang Allah tambahkan? Kebahagiaannya.
Apa yang Allah tambahkan? Ketenangannya.
Sesungguhnya azab Allah begitu pedih.
Maka kadang yang membuat hidup kita tidak bahagia.
Bukan karena keadaannya.
Tapi karena kurang syukurnya.
Maka jangan nunggu bahagia baru bersyukur.
Tapi bersyukurlah, maka kamu akan bahagia.
Dan letak kebahagiaan itu bukan pada harta yang kita miliki.
Letak kebahagiaan itu bukan pada jabatan yang kita dapatkan.
Tapi letak kebahagiaan itu ada pada ketenangan hati.
Ketika kita mendapatkan ketaatan dengan Allah Swt.
maka kebahagiaan tidak terletakkan dengan allah subhanahu wa ta'ala
Kebahagiaan tidak terletak dari apa yang datang dan apa yang pergi.
Pasti akan ada aja yang datang, ada yang pergi.
Tapi kebahagiaan ada pada ketenangan hatimu.
Yang bisa memaknai setiap nikmat yang Allah berikan.
Yang kedua sabar.
Balasan bagi orang yang sabar adalah surganya Allah.
Nanti ketika di surga itu.
Di setiap pintu surga ada malaikat yang menyambut kita.
Dengan sebuah panggilan yang kita damba-dambakan.
Salamun alaikum bima sobartum.
Selamat untuk kamu sekalian yang sabar.
Selama hidup di muka bumi.
Dia sabar dalam ketaatan.
Dia sabar dalam meninggalkan maksiat.
Dan dia pun sabar ketika menghadapi ujian selama hidupnya.
Maka silahkan kau masuk ke tempat yang kau idam-idamkan selama ini.
Surganya Allah Swt.
Maka jika hari ini kita
Merasa diuji dengan ujian yang sangat berat.
Percayalah, ada kasih sayang Allah.
Allah sedang ingin.
Itu yang Nabi juga sampaikan.
Tidaklah rasa sakit yang kita dapatkan.
Kecewa yang kita rasakan.
Sampai duri yang menusuk kaki.
Kita atau tubuh kita kecuali.
Di saat yang bersamaan, jika engkau sabar.
Maka Allah sedang ampuni dosa-dosa.
Makanya kalau ada orang yang sakit.
Syafakilah kalau perempuan. Kalau laki-laki.
Kan gitu. Semoga Allah berikan.
Kesembuhan kepadamu, gak apa-apa.
Allah sedang mensucikan dirimu.
Masya Allah. Jadi kalau dengan.
Perspektif iman, insya Allah.
Semuanya jadi lebih. Dan itu.
Dan itu kata kuncinya. Maka kata Nabi dalam hadis yang lain.
Perkara bagi orang beriman itu.
Setiap perkara bagi orang beriman itu semuanya baik.
Dan itu hanya bisa didapatkan oleh orang yang beriman saja.
Orang beriman itu.
Jika diberikan kebahagiaan, dia bersyukur.
Karena itu baik baginya.
Dan jika diberikan kesedihan.
Dia pun bersabar karena itu baik baginya.
Maka betul kata Mbak Mila.
Bagi orang beriman mah gak ada yang gak baik.
Semuanya baik-baik saja.
Makanya kadang kita melihat Ustadz ya.
Kita mengidolakan seseorang misalnya.
Karena mungkin ketenarannya.
Karena mungkin hartanya atau jabatannya.
Tapi pada akhirnya.
Banyak, kita sudah melihat banyak contoh ya.
Akhirnya banyak di antara mereka yang merasa kepedihan luar biasa dalam hidup.
Karena tidak ada iman di dalam dadanya.
Jadi itu luar biasa.
Maka kita harus selalu melihat dengan sisi baik.
Dari sesuatu yang kita anggap gak baik.
Bersyukur itu bukan karena semuanya baik-baik saja.
Tapi bersyukur itu karena kita percaya.
Selalu ada sisi baik dibalik sesuatu yang kita anggap tidak baik.
Dan itu memang.
Untuk bisa melihat kebaikan dari sesuatu yang kita anggap gak baik.
Yang paling penting dalam hidup itu.
Ketika dikasih masalah bukan solusinya.
Jangan minta diselesaikan dulu masalahmu.
Sebelum engkau mendapatkan hikmah dibalik masalah itu.
Dan justru itu pelajaran yang paling mulia.
Makanya kan nanti ada beberapa karakter orang tuh.
Ada orang kerdil katanya sibuknya membesarkan masalah.
Ada orang biasa sibuknya membicarakan masalah.
Ada orang yang mohon maaf bodoh, sibuknya mengeluh dengan masalah.
Ada orang besar sibuknya mengatasi dengan masalah.
Tapi ada yang kelima, orang beriman sibuknya naik derajat dengan masalah.
Mudah-mudahan kita masuk karakter yang kelima ya.
Makanya kalau kita mau naik kelas kan ujian dulu.
Jadi kita tidak boleh mengeluh ya dengan ujian.
Ahilman, seperti biasa sudah ada pertanyaan dari pemirsa Gapai Kemuliaan yang masuk.
Kita simak bersama. Mari.
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Pak Ustadz, saya mau bertanya.
Gimana sih caranya buat ngadepin teman-teman atau orang-orang yang kerjanya ngeluh terus?
Kadang satu dua kali kalau ngeluh kita kasih saran nih.
Tapi yang ada saran kita malah dikata-katain.
Gimana tuh Pak Ustadz caranya? Biar kita juga bisa nggak kebawa bad vibes-nya gitu Pak Ustadz.
Makasih, Pak Ustadz.
Ini pertanyaan dari Mbak Mayfri nih, Pak Ustadz.
Kita kan sering banget ya, ada teman-teman mungkin keluarga atau mungkin kita sendiri.
Kerjaannya ngeluh mulu sampai akhirnya justru menyebarkan energi negatif ke sekeliling kita.
Ngeluh itu sifat dasar manusia.
Sesungguhnya manusia itu diciptakan dengan keluh kesah.
Jadi kalau ngeluh, nah itu manusiawi.
Yang tidak boleh adalah berlebihan dalam kegelisahan.
Yang tidak boleh adalah ngeluh berlebihan.
Maka bagaimana sikap yang terbaik?
Satu, tenangkan hati kita.
Bagaimana caranya? Perbanyak mengingat Allah.
Karena yang bisa menenangkan hatimu adalah Allah.
Maka tenangkan hati.
Dengan berzikir kepada Allah.
Ini buat kita pribadi dulu ya.
Yang kedua, sibukkan dengan amal kebaikan.
Kenapa ada orang yang mohon maaf berbuat buruk?
Karena dia tidak punya waktu berbuat baik.
Jadi kalau kita disibukkan dengan kebaikan.
Maka kita tidak akan punya waktu berbuat keburukan.
Maka sibukkan aja dengan kebaikan-kebaikan itu.
Yang ketiga, ojo dibanding-banding kayak itu masalahnya.
Orang itu kenapa ngeluh terus?
Karena dia membandingkan ukuran hidupnya dengan orang lain.
Padahal kan pasti beda.
Ukuran sepatu kita aja beda ya.
Nah, itu bahasanya.
Jangan mengukur kakimu dengan ukuran sepatu orang lain.
Karena masing-masing kaki beda ukurannya, betul?
Nah, biasanya yang bikin hidup kita jadi berat itu bukan keadaannya.
Tapi karena kita mengukur kebahagiaan orang.
Untuk ditempatkan di diri hidup kita.
Maka ojo dibandingke, jangan dibanding-bandingkan.
Belajarlah untuk lebih lembut dan tenang menghadapi apa pun dalam kehidupan.
Satu, tenangkan hatimu.
Dua, sibukkan dengan amal kebaikan.
Yang ketiga, jangan sibuk membandingkan hidupmu.
Belajar ridho, belajar nerima. Ya.
Sedih sewajarnya, senang secukupnya.
Kadang kita gak usah minta banyak.
Pas mau beli rumah cukup.
Mau beli mobil ada.
Cukup. Jadi minta cukup.
Kalau ada teman kita nih yang ngeluh terus.
gak usah ditemenin aja gak sih
Enggak, jangan gitu dong.
Kadang yang orang butuhkan ketika lagi curhat apa?
Maka dengarkan aja.
Barangkali dia butuh pundak untuk bersandar.
Dia butuh telinga untuk mendengarkan curhatan dirinya.
Ya, dengarkan saja.
Nah, kalau ada space untuk kasih nasihat, ya kasih nasihat.
Maka kita juga jangan terbawa vibes-nya.
Kalau ada orang yang curhat masalah kita juga sama.

aku juga sama
Jadi nular dong dua-duanya kan.
Justru kalau ada orang yang mau cerita sama kita.
Berarti dia melihat kita itu fine fine aja.
Padahal sama ya. Kita juga sama kan.
Ada orang yang kelihatan punya masalah.
Ada orang yang tidak kelihatan punya masalah.
Siapa yang paling baik?
Yang paling baik adalah orang yang menceritakan masalahnya.
Hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kadang kita sibuk mengejar.
Pendapat orang, solusi dari orang.
Masya Allah, bagus sekali nasihatnya.
Jangan terlalu sibuk menceritakan dirimu kepada orang lain.
Karena yang mencintaimu tidak butuh itu.
Dan yang membencimu tidak akan percaya dengan itu.
Ujungnya kita hanya akan sibuk cerita.
Padahal tidak menyelesaikan persoalan itu.
Ya, maka mulai hari ini kalau ada yang ngeluh ya dengerin aja.
Dengerin, tenangin, terus ya kasih motivasi yang kuat.

Dan kita jangan terbawa arus.
Kita tidak akan bisa menenangkan arus ombak.
Yang bisa kita tenangkan adalah diri kita.
Ketika ada ombak yang datang itu.
Kita gak akan bisa menenangkan orang mau cerita apa dalam hidupnya.
Yang bisa kita tenangkan adalah diri kita.
Dan benar tadi, kadang-kadang kita harus menjaga jarak juga sih.
Karena kita ketemu sama teman yang ngomongin masalah.
Kita mungkin lagi gak punya masalah.
Tapi karena teman kita punya masalah, kebawa masalah gak? Iya, kadang-kadang.
Jadi ya belajar lebih arif aja sih.
Untuk memahami konteks kehidupan yang terjadi.
Baik, Ahilman, kita masih akan lanjutkan perbincangan kita.
Pemirsa jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali setelah jeda berikut.
Ya pemirsa, tibalah kita di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Bagi Anda yang memiliki pertanyaan, Anda bisa menyampaikan.
Melalui email yang tertera pada layar kaca.
Sebagai penutup, Ustadz Hilman Fauzi akan menyampaikan kesimpulan dan doa penutup.
Saya Miladia Rahma undur diri, terima kasih atas kebersamaan Anda.
Sampai bertemu lagi pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa CNN Indonesia yang dicintai Allah.
Di antara sikap yang harus kita hadirkan.
Selama kita menjalani kehidupan ini adalah sikap syukur dan sikap sabar.
Sikap syukur dan sabar ini adalah dua sikap yang tidak bisa dipisahkan.
Syukur, kita berterima kasih kepada Allah.
Atas semua nikmat yang Allah hadirkan dalam kehidupan kita.
Kita menahan diri serta mengendalikan diri.
Untuk tetap berada di jalan kebaikan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Syukur ada tiga bentuknya.
Yang pertama, syukur dengan hati.
Meyakini dan memahami bahwa semua yang kita dapatkan adalah pemberian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yang kedua, syukur dengan lisan.
Kita biasakan untuk mengucapkan kalimat Alhamdulillah.
Atas semua nikmat yang Allah berikan.
Dan yang ketiga, syukur dengan amal perbuatan.
Lakukan apa yang Allah cintai, tinggalkan apa yang Allah benci.
Dan itu adalah bentuk kita bersyukur kepada Allah.
Begitupun dengan sabar.
Sabar ada tiga yang bisa kita hadirkan.
Yang pertama, sabar dalam ketaatan kepada Allah.
Dua, sabar dalam meninggalkan maksiat kita kepada Allah.
Dan yang ketiga, sabar ketika kita menghadapi ujian.
Atau musibah dalam kehidupan ini.
Maka percayalah, orang yang bersyukur dan pandai bersabar.
Orang yang sangat disayang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Syukur mengantarkan dirimu makin ingat kepada Allah.
Sebagaimana di dalam Al-Quran Allah sampaikan.
Maka ingatlah engkau kepadaku.
Niscaya aku akan ingat kepada kamu sekalian.
Dan bersyukurlah engkau kepada aku.
Dan janganlah engkau kalian kufur.
Begitupun orang yang sabar.
Orang yang sabar adalah orang yang senantiasa bersama dengan Allah.
Sebagaimana dalam Al-Quran juga Allah sebutkan.
Wahai orang yang beriman.
Minta tolonglah kepada Allah dengan sabar dan sholat.
Sesungguhnya Allah bersama dengan orang yang sabar.
Maka teruslah bersyukur, teruslah bersabar.
Syukur ketika engkau diberikan kebahagiaan.
Sabar ketika engkau diberikan kesedihan.
Syukur ketika engkau diberikan nikmat.
Sabar ketika engkau diberikan musibah.
Setiap kesyukuran dan kesabaran yang kita hadirkan.
Akan mengantarkan kemuliaan dalam hidup kita.
Kebahagiaan kita bukan hanya di dunia.
Tapi insya Allah sampai ke surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maka terakhir, mari kita angkat kedua telapak tangan.
Kita lembutkan hati, tenangkan perasaan kita.
Kita minta kepada Allah agar kita diberikan.
Rasa syukur dan rasa sabar atas apa pun yang Allah berikan dalam kehidupan ini.
Auzubillahiminasyaitonirrajim.
Ya Allah, tanamkan di hati kami.
Sikap ridho atas semua ketentuanmu.
Ya Allah, bimbing hati kami.
Agar bisa sabar dengan semua ujian darimu.
Anugerahkan kepada kami rasa syukur.
Atas semua nikmat yang Kau berikan kepada kami.
Ya Allah, tolonglah kami.
Agar kami senantiasa mengingatmu.
Tolonglah kami ya Allah.
Agar kami senantiasa bersyukur dan bersabar kepadamu.
Ya Allah, tolonglah kami.
Agar kami bisa memperbaiki ibadah kami kepadamu ya Rabbal Alamin.
Ya Allah, bahagiakan kami di dunia.
Bahagiakan kami di akhirat.
Dan hantarkan kami menjadi orang yang pandai bersyukur.
Dan orang yang pandai bersabar.
Wassalamun alal mursalin.
Semoga hidup kita lebih baik daripada kehidupan kita yang sebelumnya.
Dan kita bisa menjadi pribadi yang syukur ketika diberi nikmat.
Sabar ketika kita diberikan ujian.
Mohon maaf lahir dan batin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.